Topik berikutnya, absen dalam sidang sengketa pemilihan legislatif.
Hakim Mahkamah Konstitusi Arief Hidayat meradang atas sikap cuek Komisioner Komisi Pemilihan Umum.
Menurut kuasa hukum KPU, dua komisioner KPU, Yulianto Sudrajat dan Idham Holik.
Tidak dapat hadir karena tengah mempersiapkan pemilihan kepala daerah.
Mendengar alasan itu, Hakim Arief menilai pihak termohon KPU tidak serius mengikuti proses sidang KPU.
Atau sidang PHPU Pileg bahkan sejak sengketa Pilpres.
Saya minta konfirmasi dari termohon.
Betul ada peristiwa pembukaan pada tanggal 27 April?
Enggak, sekarang prinsipal KPU.
KPU pusat atau KPU mana ini?
Saya dari Sekretariat KPU RI menyampaikan bahwa pimpinan sedang ada agenda di kantor.
Loh, nggak bisa, ini penting di sini. Gimana ini responnya?
Ini KPU kok nggak serius gini gimana sih?
Tolong disampaikan KPU harus serius itu.
Jadi sejak Pilpres kemarin KPU nggak serius itu menanggapi persoalan-persoalan ini.
Bentar, itu harus disampaikan itu ada komisi komisioner itu.
Pada hari ini, khususnya pagi hari, KPU mengadakan rapat persiapan konsinyering peraturan KPU.
Tentang pencalonan kepala daerah dan wakil kepala daerah.
Karena penyelesaian terhadap rancangan peraturan tersebut itu bersifat mendesak.
Tentunya kami sangat menghormati apa yang disampaikan oleh beliau.
Kami sangat menghormati itu dan kami sejak awal sangat serius mempersiapkan persidangan ini.